Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Kita ke dokter. Udah, aku nggak apa-apa. Ri, dengerin apa kata aku, kita ke dokter. Ma, aku nggak.
Berniat untuk mencelakai Riri, mah. Sumpah, mah, aku nggak berniat mencelakai dia. Iya sayang, Mama tahu.
Kamu jangan sampai kelihatan lemah.
Kamu harus tunjukin sama perempuan itu.
Kalau kamu lebih berhak atas Haris, bukan dia.
Punya satu keinginan di dalam hidupku.
Itu membuat kamu bahagia.
Aku ke toilet dulu.

Aku.
kau tidak ia ingin menyentuhku
Mas Arman ngapain di sini?
Kalau Mas Arman aneh-aneh, aku akan teriak.
Bener aku gak akan ngapa-ngapain.
Aku cuma pengen lihat keadaan kamu sekarang kayak gimana.
Di rumah sini nggak ada kaca ya?
Kamu jarang ngaca keadaan kamu sekarang ya?
Mata kamu bengkak tuh.
Kamu sekarang itu nggak lebih dari pembantu.
Suami kamu itu gak pernah menghargai kamu sebagai seorang istri, Tang.
Beda loh sama aku.
Aku akan sangat menghargai kamu.
Aku akan menyayangi kamu.
Hidup kamu akan nyaman.
Semua kebutuhan kamu akan aku penuhi, Tan.
Mas, aku akan teriak ya.
Aku tahu seberapa besar penderitaan kamu menikah sama pria yang gak mencintai kamu, Tan.
Pria yang menutupi aibnya dengan cara menikahi kamu.
Dia itu seperti sampah, harusnya dibuang.
Ngapain kamu datang-datang ke sini?
Saya bisa bilang kamu sebagai penculik dari menantu saya.
Pergi kamu dari sini.
Kamu berhak bahagia loh, Tan.
Kamu berhak.
kamu berhak bahagia
Ya.

Lain kali kalau sampai dia ganggu kamu lagi.
Kita langsung lapor aja ke polisi.
Mas Arman benar.
Aku berhak bahagia dan kebahagiaanku adalah dicintai oleh suamiku.
Aku nggak boleh menyerah.
Aku harus bisa membuat suamiku mencintaiku.
Kamu doain aku supaya aku dapat kerja ya.
Aku selalu doain kamu.
Kamu ingat gak dulu kamu pernah nitipin uang kamu yang hasil mural?
Aku yakin sekarang kamu butuh untuk kongkos.
Kamu itu memang istri yang memegang amanah suami.
Semoga dengan doa kamu, pintu rezeki aku kebuka ya.
Ya udah, aku berangkat dulu ya.
Ngapain mereka berdua di situ?
Tanti.
Tadi kamu bikinin jus kan buat mama?

Mau dong.
Ini buat mama.
Makasih ya, sayang.
Haris, ini buat kamu.
Biar kamu sehat.
Kamu gak lihat ya?
Dia berusaha melayani Haris.
Tapi Haris masih aja dingin sama istrinya.
Ini buat kamu juga.
Ini jus apa?
Riri, kamu apa-apaan sih?

kalau bisa muncul
Tanti.
olah nyejar gitu

gue ambil semua ya

Mungkin kamu gak tahu, kamu itu seorang perawat.
Seharusnya kamu tahu kan, nanas itu sangat berbahaya bagi orang yang sedang hamil.
Ayo kita ke dokter.
Udah, aku gak apa-apa.
Dengerin apa kata aku, kita ke dokter.
Ma, aku nggak berniat untuk mencelakai Riri, Ma.
Sumpah, Ma, aku gak pernah mencelakai dia.
Udah, kamu jangan sampai kelihatan lemah.
Kamu harus tunjukin sama perempuan itu kalau kamu lebih berhak atas Haris, bukan dia.
Sampai jumpa.